Seberapa sering memangnya Pak Jarod nengok Pak Ahok di dalam penjara?
Kurang 20 bulan ya, kurang lebih ya 20 bulan.
Cukup sering, saya tidak pernah menghitung ya.
Pasti ada setiap apa? Saya bilang setiap bulan, setiap 2 minggu sekali kah?
Paling tidak sebulan sekali ya.
Oke, sendiri kah?
Sendiri. Kadang-kadang istri saya saja.
Oke, selain Pak Djarot ada juga teman-teman dari PDIP kah yang juga pernah nengok gitu sekali dua kali mungkin?
Pernah, pernah. Bu Mega belum.
Gitu ya. Tapi Bu Mega sering mengirim makanan ke sana.
Ya, makanan kecil ya, makanan kecil ya, termasuk makanan favorit dia, termasuk mengirim buku-buku.
Oh iya, karena kesibukan Pak BTP di dalam penjara kebanyakan baca buku, tulis juga ya.
Dia baca, dia tulis, dia belajar, ya, dia berolahraga.
Selain Bu Mega siapa lagi Pak yang Bapak tahu gitulah yang paling sering gitu frekuensinya untuk mungkin kirim makanan atau juga.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.